Satu persatu rumah makan warteg atau warung Tegal.
Didatangi petugas dari pihak kelurahan.
Pademangan Timur, Jakarta Utara, Rabu siang.
Mereka datang untuk mengecek apakah pemilik
Atau penjual di warung makan tersebut.
Telah menjalani vaksinasi COVID-19 atau belum.
Jika sudah divaksin, petugas akan menempelkan.
Tanda berupa stiker sudah divaksin.
Di rumah makan tersebut.
Penempelan stiker ini direspon positif.
Oleh pemilik warteg. Saya ngomong langsung, boleh Makan di sini tapi dengan waktu 30 menit. Langsung ngomong. Oh. Kalau bisa dibungkus aja. Oh gitu ya? Iya.
Pihak Kelurahan Pademangan Timur mengungkapkan.
Selain apresiasi bagi pemilik warteg.
Yang telah divaksinasi.
Penempelan stiker ini juga memberikan rasa nyaman.
Kepada warga yang ingin makan di tempat tersebut.
Memberikan rasa nyaman di warga.
Karena sehat itu penting.
Untuk diberikan edukasi terhadap masyarakat.
Yang memang warga masyarakat sudah vaksin.
Diberikan apresiasi seperti ini.
Tidak hanya di rumah makan,
Petugas juga menempelkan stiker di sejumlah rumah warga.
Yang telah menjalani vaksinasi COVID-19.
Gunawan Sugro, Jakarta.